Kejaksaan Agung meningkatkan status Jaksa Pinangki menjadi tersangka.
Jaksa Pinangki langsung ditahan selama 20 hari mendatang di Rutan Salemba.
Jaksa Pinangki diduga terlibat dalam kasus Red Notice atas pengejaran buron Djoko Tjandra.
Kepala Pusat Penerangan Hukum Kejaksaan Agung Hari Setiono menyampaikan.
Tersangka bersikap kooperatif saat dilakukan penangkapan di kediamannya.
Ia juga menyatakan penetapan tersangka ini sudah berdasarkan bukti permulaan yang cukup.
Jaksa Pinangki disangkakan melanggar pasal 5 huruf B Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi.
Tentang pegawai negeri yang menerima hadiah atau janji.
Ancaman hukuman pidananya 1 hingga 5 tahun penjara.
Pinangki diduga menerima hadiah dengan nilai nominal sekitar 500.000 dolar Amerika Serikat.
Berdasarkan bukti-bukti yang diperoleh.
Telah dirasakan cukup diduga terjadi tindak pidana korupsi.
Sehingga ditetapkan tersangkanya, yaitu inisialnya PSM.